Pada mereka yang sudah terlanjur menjadi korban, jangan membayar.
Kalau karena tidak membayar, lalu ada yang tidak terima.
Diteror, lapor ke kantor polisi terdekat.
Polisi akan memberikan perlindungan.
Dalam pernyataan resmi yang dihadiri OJK dan Bank Indonesia Selasa sore,
Menko Polhukam Mahfud MD meminta masyarakat yang menjadi debitur pinjaman online atau pinjol ilegal.
Tidak perlu membayar cicilan pokok beserta bunganya.
Pada korban yang mendapatkan teror penagihan disertai ancaman dan intimidasi dari pembeli pinjol ilegal.
Mahfud mengimbau korban untuk melapor ke polisi.
Mahfud menegaskan, pinjol ilegal tidaklah sah karena tidak memenuhi syarat objektif maupun subjektif.
Sehingga transaksinya dapat dibatalkan.
Mahfud menambahkan, pemerintah akan menindak tegas para pelaku pinjol ilegal.
Para pelaku dapat dikenakan ancaman hukuman pidana atas tindakan pemerasan.
Perbuatan tidak menyenangkan, UU ITE, dan juga perlindungan konsumen.